Halo Sobat Rupiah, Podcast Bank Indonesia kembali lagi nih bersama saya, Alexandra Gerardina Mareta.
Sobat Rupiah, baru-baru ini Bank Indonesia menerbitkan dua instrumen moneter, yaitu Sekuritas Valas Bank Indonesia atau SVBI.
Dan juga SUFBI atau Sukuk Valas Bank Indonesia yang sudah dilelang sejak November 2023 lalu.
Nah, penasaran dong sebenarnya apa sih latar belakang penerbitan kedua instrumen ini?
Dan bagaimana kedua instrumen ini dapat memberikan makna bagi perekonomian Indonesia?
Langsung saja sudah hadir bersama kita Mas Kris Januardi atau biasa dipanggil dengan Mas Inu dari Departemen Pengelolaan Moneter.
Puji Tuhan. Jadi udah siap ya Mas ya menjelaskan kepada Sobat Rupiah.
Di mana pun Sobat Rupiah berada terkait dengan SVBI dan SUFBI ya Mas ya.
Jadi sebelumnya nih Mas, mungkin Mas bisa menjelaskan kepada Sobat Rupiah,
Apa sih yang dimaksud dengan SVBI dan juga SUFBI?
Oke, jadi untuk memperkuat kebijakan Bank Indonesia dalam menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Dan juga untuk mendukung upaya penguatan pendalaman pasar uang.
Bank Indonesia pada bulan November yang lalu menerbitkan dua instrumen.
Yaitu SVBI atau Sekuritas Valuta Asing Bank Indonesia.
Dan yang kedua itu adalah SUVBI atau Sukuk Valuta Asing Bank Indonesia.
Nah, SPBI ini adalah
Surat berharga dalam valuta asing yang diterbitkan Bank Indonesia sebagai pengakuan utang berjangka waktu pendek.
Yang diterbitkan oleh Bank Indonesia dengan menggunakan underlying berupa surat berharga dalam valuta asing yang dimiliki oleh Bank Indonesia.
Sedangkan untuk SUVBI itu adalah sukuk valuta asing Bank Indonesia.
Yang diterbitkan dengan menggunakan underlying asset berupa surat berharga dalam valuta asing yang berdasarkan prinsip syariah.
Jadi dari definisi SVBI dan SUFBI tadi,
Ini ada beberapa kata kunci ya.
Jadi pertama merupakan instrumen surat berharga.
Terus yang kedua ini berdenominasinya valuta asing.
Terus yang kemudian yang ketiga berjangka waktu pendek.
Ini tenornya 1 sampai 12 bulan.
Dan yang terakhir, ini memiliki underlying asset berupa surat berharga dalam valuta asing yang dimiliki oleh Bank Indonesia.
Oke, jadi kalau boleh saya sedikit simpulkan,
Yang membedakan antara SVBI dan SUVBI ini adalah prinsip syariah di antara keduanya ya Mas ya?
Ya, betul. Jadi kalau SPBI itu adalah instrumen yang konvensional. Oke.
Sedangkan kalau SUVBI itu adalah instrumen yang syariah.
Oke, jadi Sobat Rupiah jangan lupa dicatat ya.
Nah, Mas Inu, beberapa tempo lalu kan Bank Indonesia juga sudah pernah menerbitkan SRBI ya.
Nah, jadi apa sih yang membedakan antara SVBI, SUVBI, dan juga SRBI ini sendiri?
SRBI, SVBI, dan SUVBI ini memiliki kesamaan karakteristik yang tadi udah sempat di-mention.
Berupa instrumen surat berharga, kemudian juga berjangka waktu pendek.
Dan diterbitkan Bank Indonesia menggunakan underlying asset yang dimiliki oleh Bank Indonesia.
Namun yang membedakan ini adalah denominasi mata uangnya.
Jadi kalau SRBI ini diterbitkan dengan denominasi mata uangnya adalah rupiah.
Sedangkan kalau SVBI dan SUVBI ini diterbitkan dengan denominasinya
Dalam hal ini adalah dolar Amerika Serikat atau USD.
Oke, jadi highlight utamanya Sobat Rupiah adalah denominasi mata uang ya Mas ya?
Betul. Sebenarnya kenapa sih BI ini merasa perlu untuk menerbitkan SVBI dan juga SUFBI?
Oke, jadi SPBI dan SUPBI ini itu adalah instrumen operasi moneter yang pro market.
Dalam rangka mendukung upaya pendalaman pasar keuangan.
Juga untuk mendukung upaya menarik portofolio inflows.
Serta untuk mengoptimalisasi aset berupa surat berharga dalam valuta asing yang dimiliki oleh Bank Indonesia.
Mas Inu, mungkin Sobat Rupiah di sini banyak yang belum familiar dengan istilah yang pro market.
Nah, Mas Inu boleh dong jelasin lebih lanjut apa sih yang dimaksud dengan istilah yang pro market itu sendiri?
Jadi, dengan hadirnya SPBI dan SUPBI ini,
Itu bisa menambah instrumen yang ada di pasar keuangan domestik.
Nah, SVBI dan SUVBI ini bisa ditransaksikan di pasar sekunder.
Maka dari itu ini ada disebut instrumen yang pro market.
Oke, jadi kuncinya ini adalah bisa ditransaksikan di pasar sekunder. Betul.
Yang intinya ini bisa memperdalam pasar keuangan gitu ya, Mas ya.
Dan tadi di awal Mas Inu sempat mention bahwa kedua instrumen ini juga merupakan cara Bank Indonesia.
Untuk memperkuat kebijakan untuk menjaga stabilitas nilai tukar rupiah nih.
Nah, itu gimana sih, Mas, caranya?
Jadi SVBI dan SVBI ini kan bisa ditransaksikan di pasar sekunder.
Ini termasuk bisa dibeli oleh non-resident atau pihak asing.
Nah, dengan dibelinya SVBI dan SUVBI ini oleh non-residen,
Ini diharapkan bisa menarik capital inflows masuk ke dalam negeri.
Nah, dengan masuknya capital inflows ke dalam negeri,
Ini menambah devisa yang ada di Indonesia.
Pasokan valas yang ada di Indonesia ini diharapkan dapat mendukung upaya penguatan nilai tukar rupiah.
Jadi kedua instrumen ini sebenarnya sangat signifikan ya untuk mendukung perekonomian Indonesia.
Mas, jadi gimana sih caranya kalau kita mau beli SUVBI dan SVBI ini?
Jadi, SVBI dan SUVBI ini bisa dibeli baik di pasar perdana maupun di pasar sekunder.
Karena SVBI dan SUFBI adalah instrumen operasi moneter.
Maka yang dapat berpartisipasi dalam lelang penerbitan di pasar perdananya itu.
Adalah bank umum konvensional yang sudah menjadi peserta operasi moneter.
Ini untuk lelang penerbitan SVBI.
Ini diikutinya oleh Bank Umum Syariah ataupun unit usaha syariah.
Yang sudah menjadi peserta operasi moneter syariah Bank Indonesia.
Nah, sedangkan di luar itu.
Itu dapat membelinya di pasar sekunder.
Dari bank-bank yang sudah membeli SVBI maupun SUFBI di pasar perdana tadi.
Oke, jadi dua cara yang bisa kita lakukan adalah melalui pasar perdana dan juga pasar sekunder ya, Mas ya?
Gimana sih cara Bank Indonesia bisa mengukur keberhasilan dari kedua instrumen yang baru saja diterbitkan ini?
Tugas utama Bank Indonesia, Mbak Eta, Sobat Rupiah.
Ada tiga pilar utama bidang tugas Bank Indonesia.
Yaitu yang pertama, menetapkan dan melaksanakan kebijakan moneter.
Yang kedua, mengatur dan menjaga kelancaran sistem pembayaran.
Dan yang ketiga, stabilitas sistem keuangan.
Nah, SVBI dan SUVBI ini
Sebagai instrumen operasi moneter yang diterbitkan oleh Bank Indonesia.
Ini merupakan wujud pelaksanaan dari pilar yang pertama.
Menetapkan dan melaksanakan kebijakan moneter.
Sehingga kalau mau melihat keberhasilan instrumen ini,
Seharusnya tercermin dari dukungannya terhadap pencapaian tujuan Bank Indonesia.
Yaitu mencapai stabilitas nilai rupiah.
Tapi tentunya keberhasilan ini tidak bisa diukur secara sendiri-sendiri.
Ini harus dilihat secara keseluruhan strategi pelaksanaan operasi moneter.
Yang menyinergikan berbagai instrumen operasi moneter yang dimiliki oleh Bank Indonesia.
Maupun instrumen-instrumen lainnya yang dimiliki Bank Indonesia.
Jadi Sobat Rupiah, seperti yang sudah dijelaskan oleh Mas Inu tadi,
Bahwa kestabilan nilai rupiah ini tidak hanya dapat diukur.
Dari penerbitan satu atau dua instrumen saja.
Melainkan dari keseluruhan kebijakan dari Bank Indonesia ya Mas ya.
Mas Inu, terima kasih banyak ya atas penjelasan yang sangat insightful dan juga komprehensif.
Nah, untuk terus mengetahui informasi terkini lainnya,
Seputar perekonomian maupun kebijakan Bank Indonesia.
Sobat Rupiah, jangan lupa ya untuk terus mengikuti semua kanal media sosial Bank Indonesia.